Sebagai klub pendatang baru di IBL, klub West Bandit Solo memperkuat skuadnya dengan merekrut pelatih anyar Raul Miguel Handinoto.
Raul Miguel Hadinoto. Pelatih yang akrab disapa Coach Ebos ini menggantikan posisi Ricky Jeb yang kini menjadi asisten pelatih West Bandits.
Dengan pengalaman menangani berbagai tim yang berlaga pada Liga Basket Tanah Air sejak 2004.
Raul akan mencoba meramu taktik dan komposisi pemain West Bandit Solo sebelum nanti berlaga dalam kompetisi IBL.
yang lain sih saya rasa nggak terlalu banyak saya perlu tambahin karena tim ini kan sudah berjarak lama
Mungkin ada beberapa sistem juga yang saya tambahin juga di situ. Dan dari segi yang lain sih saya rasa nggak terlalu banyak saya perlu tambahin karena ini tim ini kan sudah berjalan lama. Jadi makanya saya perlu informasi juga dari yang lain. Apa aja yang saya akan lihat nanti saya evaluasi, kita lihat evaluasi bareng.
Dengan perpaduan pemain muda dan berpengalaman, West Bandit bisa menjadi salah satu tim kuda hitam di IBL.
Apalagi pada musim kali ini yang direncanakan bergulir Maret mendatang, semua tim peserta tidak menggunakan pemain asing.
Ini yang kita butuhkan sebelum-sebelumnya ini.
Jadi di pelatih sebelumnya Koriki, kita butuh sosok yang lebih pengalaman tadi.
Jadi kedatangan Coach Ebos ini kayak melengkapi puzzle yang kurang di tim ini.
Dan menurut saya kepelatihan Kesebos juga sistemnya bagus, sistemnya baik, berdampak positif juga ke anak-anak yang baru, yang mau baru ke liga.
Pada musim IBL tahun ini, West Bandits menargetkan minimal dapat lolos ke babak playoff.
Erlangga Wisnu Aji, Randy Putrama,